Kita ingin ya konflik antara Rusia dan Ukraina itu segera selesai.
Segera damai, itu aja intinya. Ya.
Masalah nanti apa tuh proposal yang diajukan ada yang menerima atau tidak, itu kan biasa.
Tapi intinya ya, perang yang sudah berjalan lebih dari setahun lebih ini.
Itu adalah menyengsarakan semua umat manusia.
Kita nggak mau itu berlama-lama.
Kita maunya segera damai, ya, karena perang menyengsarakan.